Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Pak Agus. Salam. Iya, terima kasih banyak.
Telah bergabung bersama live CNN Indonesia malam hari ini, live Instagram CNN Indonesia pada malam hari.
Ini. Bapak kalau lagi di mana, Pak? Ya. Lagi di mana Bapak? Di rumah atau di kantor ini? Hari ini di
Rumah sedang Ya. Hari oke. Jadi dari Apa sekarang stay di rumah sesuai dengan Nggak malam minggu. situasi sekarang ya. Semua.
Ini lebih baik di rumah dulu untuk melihat sampai nanti situasi yang kondusif keluarnya.
Artinya sudah ada izin untuk keluar ya. Sehat Bapak ya sebelumnya ya, saya harus tanya sehat. Ya, Alhamdulillah sehat walafiat. Ya, semua.
Semoga semuanya sehat juga ya. Teman-teman di Kemendag juga semuanya sehat ya Pak ya? Sehat, sehat. Terima kasih.
Oke, Bapak, sama yang perlu kita tanya ini mengenai kesehatan, ada harga yang cukup kita pertanyakan.
Kesehatan harga dari bawang bombay, bawang putih, gula pasir, rempah-rempah juga gimana, Pak? Ya.
Sementara memang harga-harga ini stok cukup dan stabil ya. Memang.
Ada gula ini sekarang sudah produksinya dari produsen sudah didistribusikan. Nah, sekarang dalam
Proses pengiriman ke retail maupun pasar. Nah, yang lain-lainnya memang bawang putih agak sedikit naik.
Dan ini kita sedang menunggu importir-importir merealisasikan importnya ke dalam negeri. Oke.
Bawang putih ini akan cukup stabil atau kita
Bernafas lega kapan Pak dengan strategi dari Kemendag sendiri untuk menstabilkan kemudian juga
Membuat rakyat ini ngerasa aman gimana Pak? Ya, jadi begini, kalau bawang putih, bawang bombay memang.
Kita sudah merelaksasi, artinya dengan membebaskan persetujuan impor. Nah, di mana diharapkan para
Pengusaha importer ini lebih dipermudah ya situasi terutama dalam menghadapi Lebaran dan puasa ini.
Nah, memang dalam kondisi sekarang.
COVID-19 ini di luar negeri memang ada beberapa negara ini juga melakukan lockdown sehingga.
Distribusi atau pengiriman barang tidak secepat yang biasanya. Karena distribusi itu ya Pak ya berarti masalah.
Sekarang solusi ini adalah kita dalam hal ketersediaan pangan, memang jalur distribusi ini tetap harus diprioritaskan.
Supaya tidak ada hambatan baik tidak hanya pangan saja maupun industri-industri yang memang memerlukan bahan baku.
Nah, memang ini kita kerjasama juga beberapa pihak, ya baik kementerian lembaga lainnya untuk memantau kegiatan dan melakukan monitoring.
Terutama kesediaan pangan nasional.
Oke, tadi itu bawang putih sama gula pasir.
Ada beberapa jeritan dari netizen-netizen yang merupakan ibu-ibu yang mengeluhkan harga bawang bombay 160.000 per kilo ya terakhir kemarin.
rp satu ratus enam puluh per satu
Ya memang begini.
Sudah direlaksasi bahwa ini dibebaskan persetujuan impor.
Memang diharapkan para pelaku usaha importer ini segera melaksanakan impornya.
Karena saya akan tegaskan bahwa ini sudah tidak perlu memerlukan.
Jadi supaya tidak ada kesimpang siuran berita.
Nah, ini hal tersebut lebih mempermudah memang kalau beberapa negara, yaitu memang tadi saya katakan lagi dengan kondisi sekarang memang agak lambat.
Karena situasi dan kondisi virus ini.
Kalau misalnya untuk ketersediaan barangnya sendiri berarti aman ya Pak ya? Ya, untuk ketersediaan barang.
Pangan ini kayak jamin cukup.
Untuk lebaran, puasa dan lebaran.
Jadi situasi ini tidak perlu panik.
Memang kami menjamin untuk ketersediaan bahan pangan tersebut.
Terutama menjelang Lebaran ya, dan puasa dan Lebaran tahun ini.
Itu biasanya kan kalau misalnya tiap tiap tahunnya jelang puasa sama Ramadan kemudian juga Lebaran tuh biasanya kayak ada beberapa produk yang udah pasti nggak harus dengan adanya penyebaran virus.
Ini pasti meningkat tuh Pak harganya kayak.
Gula pasir pasti tuh ya Pak ya.
Telur, kemudian juga daging sapi, daging ayam.
Kalau tadi kembali lagi, saya ini menyatakan bahwa distribusi sekarang memang sedang dalam pengiriman ke pasar pasar retail ya untuk pendistribusian gula pasir.
Dan ini tetap harganya targetnya sebesar Rp12.500.
Memang sebagian sudah ada 12.500.
Namun hanya pengiriman tersebut mungkin ke pasar tradisional dalam beberapa waktu ke depan ini akan tercapai.
Kemudian juga ini sudah saya cek langsung ke beberapa produsen dan pabrik kemarin ke Jawa Tengah dan ke Jawa di sekitar Jawa Barat ya.
Ini saya cek dengan pabrik-pabrik tersebut sudah siap, sudah dan sudah jalan.
Kira sekitar 2.500 perharinya.
Nah, ini mungkin masalah waktu dan sekarang sudah yang jelas ini stok pangan ini cukup.
Kemudian juga untuk daging sapi dan kerbau ini memang sedang dalam proses.
Karena kerbau ini memang di India sedang ada lockdown.
Kami sedang mengupayakan untuk segera dilaksanakan ekspor dari mereka.
Ekspor dari mana Pak kalau boleh
Baik, memang sekarang ini ketersediaan tadi ayam ya.
Memang harga sekarang ayam ini cukup, stoknya cukup banyak dan cukup untuk hadapin puasa dan Lebaran ke depan.
Pak Agus, mohon maaf saya ini akan sedikit bergeser sedikit.
Kata tadi netizen bilang katanya Pak Agus bisa tolong dimundurin sedikit Pak headroomnya.
Soalnya kepalanya kepotong.
Teruskan lagi kembali dialognya, Pak.
Berarti kalau misalnya boleh mungkin dijelaskan harga-harga eceran nanti untuk di pasar ke depannya nih Pak ya.
Apalagi terutama jelang Lebaran, kalau misalnya mungkin bisa dijabarkan, dielaborasi lebih lanjut.
Gula pasir maksimal berapa, Pak?
Targetnya? Jadi, targetnya kita memang di sesuai normalnya itu sekitar 30.
Ribuan ya. 30 ribu. Ya amin ya robbal alamin. Kita langsung tungguin gitu harganya.
Terus kemudian bawang putih berapa, Pak?
Nah, bawang putih kurang lebih sama ya, sekitar sama juga dengan bawang bombay sekitar 30 ribuan targetnya. Oke.
Tadi gula pasir, bawang bombay, bawang putih, terus kemudian juga yang lagi jadi apa pikiran ini telur tadi Pak.
Tadi ada netizen menanyakan harga telur.
Kayaknya mau bikin ini nih Pak, mau bikin.
Ada apa namanya cake cake selama bulan Ramadan.
Ya, telur juga stabil ya sesuai dengan yang telah beredar ini stabil harganya juga dibandingkan bulan lalu semuanya stabil.
Oke, ini tadi juga ada netizen yang laporan harga bawang merah ada di beberapa wilayah ada yang nanjak, Pak.
Ada yang jadi tambah tinggi sekarang. Itu gimana?

ada sedikit peningkatan
ada sedikit peningkatan
ada sedikit peningkatan
ada sedikit peningkatan
ada sedikit peningkatan
ada sedikit peningkatan
Ee.
Sedang.
Apa?
Ada sedikit penurunan.
ada sedikit peningkatan
Tapi sedang kita upayakan juga melihat nanti kita upayakan supaya produksi ini juga kita lihat lagi supaya tidak ada kekurangan dalam stok.
Tapi pada dasarnya stoknya ini cukup.
Hanya memang ada beberapa kemunduran schedule panennya juga ya mengenai bawang merah.
Oke, tantangan dari Kemendag sendiri selama PSBB nih Pak, terutama kan distribusi tadi Bapak akuin sedikit lebih sulit ya dibanding
Situasi seperti biasa.
Selain itu apa aja, Pak?
Ya, memang begini, dalam situasi PSBB ini kita tetap mengupayakan untuk terutama pendistribusian barang ya.
Ini tidak boleh terhambat dan itu harus mendapatkan prioritas. Nah,
Kita bekerja sama dengan kementerian lembaga lain untuk menjaga dan memantau, memonitoring baik dari produsen, industri dan distribusi.
Dan juga importir untuk merealisasikan.
Nah, ini semuanya juga tinggal realisasikan daripada misalnya ada yang perlu import ya, tadi sudah kita tinggal tunggu merealisasikan.
Nah, kemudian mengenai distribusi ini dalam ke depan ini kita tetap memantau untuk supaya lebih diperlancar.
Nah, memang kita juga setelah dalam situasi ini merelaksasi dan untuk melarang import alat kesehatan.
Mengekspor alat kesehatan ya dan mempermudah impor.
Nah, ini juga kita telah lakukan dan merealisasi peraturan-peraturan Permendag yang berkaitan dengan hal tersebut.
Oke, sebelum tadi saya penasaran, saya tertarik soal masalah relaksasi impor APD yang juga kemarin sempat viral ya Pak ya, sempat jadi pembicaraan netizen.
Tapi sebelumnya Pak, kalau misalnya bicara mengenai distribusi, ini Bapak gimana ya penegakannya, kemudian juga jaminan kalau misalnya itu akan merata ke hampir seluruh wilayah gimana?
Ya, memang kita bekerja sama dengan lembaga lain seperti Satgas Pangan, terus kemudian kita berbicara dengan Pemda dan terutama terkait dengan dinas yang membidangi perdagangan untuk berkomunikasi dan status di sana.
Kemudian juga mengenai stok-stok yang pelaku usaha yang mereka punya.
Nah, ini kita selalu komunikasikan dan supaya memastikan distribusi ini lancar dan tepat sasaran.
Pengawasan pasti perlu dong, Pak.
Tapi kalau lagi physical distancing gimana?
Nah, kalau physical distance, ya jelas ini sesuai dengan protokol yang telah diberikan, baik dengan situasi ini kita menjaga jarak, kemudian mencuci tangan, dan juga dalam hal-hal tersebut kita nggak usah panik ya, untuk terutama bahwa ketersediaan pangan ini cukup menghadapi Lebaran.
Jadi saya tidak perlu panic buying dan sebagainya. Ini kita harus.
Melihat ke depan ini yang lebih baik.
Gitu. Jangan panic buying itu coba diingat ya teman-teman.
Izin ya. Terus Pak, tadi itu yang saya penasaran kalau misalnya kayak ada penimbun, terus kemudian juga misalnya di pasaran ada harga-harga yang ternyata lebih tinggi daripada harga eceran yang telah ditetapkan.
Penegakannya gimana, Pak? Pasti harusnya ada tindakan tegas dong untuk bisa mengamankan harga-harga tersebut.
Ya, memang begini.
Kita juga dengan bekerja sama dengan Satgas Pangan ya memang.
Ini untuk melihat apakah ada penimbunan ya dan ini tidak mendistribusi dan sebagainya.
Nah, ini memang kita cukup dibantu oleh semua beberapa pihak, terutama Satgas Pangan dalam hal ini, untuk melihat ketersediaan dan pendistribusiannya juga.
Tapi kalau di luar Pulau Jawa gimana, Pak? Sekarang di luar Pulau.
Kalau di luar Jawa memang ini juga sama ya, kita tetap menerapkan ya.
Jadi pengawasan pun kita berkoordinasi.
Tadi yang saya bilang kepada dinas yang membidangi perdagangan di 34 ibu kota seluruh Indonesia.
Ya, untuk melakukan pemantauan ketersediaan stok atau barang kebutuhan pokok di wilayah masing-masing.
Untuk memastikan stok itu cukup.
Terutama menghadapi puasa dan Lebaran.
Kemudian juga kita melakukan secara intensif ya perkembangan harga kebutuhan pokok ini.
Dengan memonitoring perkembangan harga harian.
Nah, terkait dengan ketersediaan tadi juga kita harus lihat, mengecek dengan pelaku usaha.
Pak Agus, ada titipan pertanyaan nih Pak dari netizen.
Dia termasuk yang cukup sering berbelanja untuk bahan-bahan sembako ya.
Terus kemudian juga telah mencoba belanja di pasar.
Kemudian juga mencoba belanja di online.
Dan komentarnya adalah.
Ternyata harga di pasar itu lebih tinggi daripada harga di online.
Ini pengawasan dari Kemendag gimana Pak ke depannya? Atau memang
Terutama tadi juga seperti gula, memang di pasaran ada beberapa harga dan masih sedikit tinggi.
Karena memang ini sedang dalam pengiriman pendistribusian.
Nah, pendistribusian ini kita sedang mempercepat supaya sampai ke pasar tradisional.
Sampai saat ini memang yang mendistribusikan ini masuk ke pasar retail.
Yang kecil juga, retail kecil.
Nah, ke pasar memang sedang kita pantau untuk masuk ke sana dalam waktu beberapa hari ke depan ini.
Oke, berarti masalahnya sampai dengan saat ini masih didistribusi ya Pak ya?
Jadi stok untuk gula ini memang kita sudah cukup.
Artinya ke depan ini dalam satu bulan memang cukup untuk sampai Juni nanti.
Terutama menghadapi puasa dan Lebaran ini.
Kalau misalnya kita bicara secara garis besar, dengan adanya penyebaran pandemi virus corona.
Kemudian juga besok ini jelang Ramadan yang berada dalam kondisi berbeda dengan biasanya.
Ada kebijakan apa saja dari Kemendag yang berubah mengikuti situasi saat ini?
Ya, memang kita ini beberapa hal memang tadi yang saya bilang, kebijakan-kebijakan itu adalah salah satunya melarang ekspor antiseptik.
Bahan baku masker.
Ya, dan masker yang berlaku sampai bulan 30 Juni 2020 ini.
Kemudian juga kita untuk impor pun kita membebaskan sementara larangan terbatasnya ya, termasuk untuk produk masker dan APD.
Nah, ini sampai juga 30 Juni nanti.
Nah, selain itu juga kita membebaskan tadi sekali lagi.
Persetujuan impor untuk bawang putih dan bawang bombay.
Dan ini supaya tujuannya mempermudah pelaku usaha untuk mengimpor barang tersebut sehingga kita stoknya cukup dan ini bisa balance antara demand dan supply.
Ada penambahan nggak Pak soal kebijakan, mungkin ada tindakan tegas atau sanksi hukum untuk para penimbun, kemudian juga pengecer-pengecer yang nakal gitu Pak?
Ya, memang jelas.
Lagi berkaitan dengan pangan ini ada Satgas Pangan yang memang itu akan memantau dan sekaligus menindak apabila terjadi penimbunan-penimbunan.
Kemudian kita juga bekerja sama untuk Bea Cukai untuk memantau untuk ekspor-ekspor yang memang terbatas ya, terutama dilarang juga dan mempermudah impor untuk memperlancar dengan kebutuhan terutama kondisi kebutuhan alat kesehatan dari memenuhi kebutuhan COVID-19.
Oke, berarti ada sanksi tegas, ada sanksi hukum ya Pak ya?
Ya, jelas itu memang jadi aparat yang membidangi ini telah beberapa kali juga telah menindak tegas ya yang melanggar dengan hal-hal tersebut.
Berarti teman-teman warga juga kalau misalnya ada yang melihat kecenderungan ya, kayak ada semacam hal-hal yang terjadi di lapangan gitu bisa melaporkan ya Pak ya.
Bebas melaporkan ya Pak ya.
Dengan adanya bukti-bukti.
Iya, jadi memang silakan, jadi itu juga membantu karena ini kan dalam kondisi demikian kita juga bagi membutuhkan support dari segala lapisan masyarakat untuk mendukung dan supaya situasi ini segera berakhir, yaitu mudah-mudahan dalam tidak terlalu lama situasi COVID virus ini segera berakhir.
Oke, Bapak, kita balik ke kebijakan ekspor impor ya. Ini juga jadi salah satu pertanyaan.
Yang cukup sering muncul dari teman-teman.
Ini secara garis besar mungkin bisa dielaborasi lebih lanjut, Pak. Ini kebijakan ekspor impor yang berubah ke depannya apa saja, Pak?
Ya, jadi kebijakan ekspor ini yaitu melarang ekspor tadi ya, apa
Baik bahan baku, alat masker ya, termasuk bahan bakunya.
Kemudian juga alat pelindung dan.
Alkohol yang untuk memang tadi antiseptik.
Ya. Ini sampai 30 Juni ya 2020 sebagai tindak lanjut.
Nah, kemudian juga untuk import kita mempermudah, membebaskan.
LS-nya untuk masker, APD, dan keperluan dan kelengkapan alat kesehatan lainnya seperti yang mendukung seperti untuk kebutuhan COVID-19.
bapak saya mau menambahkan waktu

oke saya mau menambahkan waktu
oke saya mau menambahkan waktu
Oke.
oke kalau yang kemarin
Saya sempat baca berita gitu, Pak.
Mengenai adanya ekspor.
APD produksi dalam negeri ke Korea Selatan.
Itu gimana, Pak, ceritanya sebenarnya?
Sebenarnya tidak sebesar itu ya.
Masalahnya bukan di situ.
Terutama yang bahan bakunya.
Mereka kan ini mengirim bahan baku.
Sebelum peraturan ini diterapkan.
Sudah mengirim bahan baku.
Ini akan di re-ekspor ke sana.
Nah, namun demikian.
Memang kita memberikan aturan yang lebih detail.
Kalau diekspor.
Yang bahan bakunya di luar dan sudah mengikat kontrak.
Akan sedang dibahas lagi.
Yaitu komposisinya menjadi 50.
Nah, ini akan dibahas antara.
Berapa yang memang dibolehkan.
Kalau bahan baku dari dalam dan lain sebagainya.
Itu jelas kita larang.
Ini karena sudah terikat kontrak.
Kita juga ada perjanjian internasional.
Dengan negara tersebut.
Jadi kita tidak bisa.
Langsung begitu saja.
Kita batalkan yang terikat kontrak.
Dengan langsung dengan luar negeri.
Korea ini kan kita sudah.
Ada Korea Sepa kemarin ya.
Nah, inilah yang kita.
Termasuk nanti Jepang juga ya.
APD ini memang mampu hanya.
Lebih dari apa yang kita butuhkan.
Dan ini hanya memerlukan waktu.
Setelah itu memang kita akan terjadi.
Kelebihan daripada alat APD.
Kalau memang itu industri ini telah.
Diproduksi secara maksimal.
Semuanya clear gitu ya Pak ya, tidak ada.
Tidak ada yang simpang siur lagi ya Pak ya.
Tadi Bapak bicara mengenai produk lokal juga, Pak.
Ini terus kayak teman-teman juga ada.
Concern sedikit mengenai minat beli dari masyarakat.
Kemudian terutama dari.
Tidak hanya di pandemi.
Terus kemudian ke depannya juga nih Pak.
Untuk produk lokal sendiri.
Dari Kemendag sendiri.
Gimana menjamin supaya minat.
Beli warga Indonesia ini.
Tetap cenderung gitu.
Beli kepada produk-produk dari hasil.
Kita warga asli Indonesia gitu.
Produk lokal Indonesia.
Sebenarnya kualitas kita ini cukup baik.
Kenapa? Sedangkan dari luar saja meminta kita yang membuat.
Walaupun sebagian bahannya dari sana.
Kualitas kita ini punya potensi yang sangat besar.
Nah, hanya memang tidak.
Kita ini punya potensi.
Sehingga kalau kita lihat secara lebih dalam lagi bahwa.
Indonesia ini punya potensi besar.
Dan ini adalah peluang.
Dan ini sudah terbukti.
Kalau kita tidak mampu dan tidak dianggap tidak mampu.
Oleh luar tidak ada pesanan.
Ternyata ini orang luar aja.
Contohnya Korea memesan.
Kita yang harus buat.
Dengan barang bahannya mereka.
Kita malah nggak beli ya Pak ya?
Nah, dengan artinya.
Kalau kita buat harus kita beli.
Beli satu, tumbuh 1000.
Polanya kita harus beli satu supaya tumbuh 1000.
Jadi memang ini peluang.
Banyak demand, semakin banyak supply kan, Pak?
Iya, seperti masker.
Saya lihat banyak masker ini peluang.
Jadi kita membuat masker sederhana setiap rumah harus.
Setiap orang harus memakai masker dalam kondisi sekarang.
Dan ini merupakan peluang.
UKM dan UMKM ini.
Tapi saya yakin dengan memakai produk ini.
Dan ini kualitasnya cukup bagus.
Ya, artinya masker-masker ini kita buat.
Yang sekarang dibuat ini cukup baik.
Terutama preventif untuk di perumahan ya.
Oke, dengan adanya apa ya kualitas dari produk lokal tersebut.
Kemudian juga sebenarnya kan bahan bakunya ada ya Pak ya.
Tapi kenapa bisa ada kelangkaan tuh lagi-lagi?
Karena masalah distribusi atau ada isu lain, Pak? Tidak.
Ini kan masalah demand dan supply.
Dalam kondisi waktu yang singkat, demand-nya ini lonjakannya besar sekali.
Ya, ini makanya di sini kebijakan kita untuk membalance antara demand dan supply.
Nah, sekarang di luar saja, contohnya Amerika ini.
Walaupun dia punya produksi banyak.
Dia tidak bisa seketika untuk memproduksi.
Jadi ini memerlukan waktu karena demand-nya ini memang dengan tiba-tiba.
Dalam satu bulan membutuhkan jutaan.
Nah, sedangkan produksinya ini tidak bisa, penyesuaian ini tidak bisa mendadak.
Jadi ya perlu waktu dalam mungkin 1-2 bulan.
Nah, untuk penyesuaian mesinnya dan lain-lainnya.
Nah, ini peningkatan produksi ini memang diharapkan dalam waktu dekat setelah segera terpenuhi.
Termasuk APD itu ya Pak ya, kelangkaan APD, kemudian juga alat-alat.
Ya, APD ini dalam waktu dekat 2 bulan mungkin.
Sudah mulai terpenuhi karena juga sekarang.
Baik masker ya, ini dalam waktu dekat akan terpenuhi.
Karena industri-industri, saya komunikasi dengan Kementerian Perindustrian.
Mereka juga memproduksi ini sangat positif dan itu kemampuannya cukup baik dan signifikan jumlahnya.
Kita tunggu kabar baik itu sih Pak ya.
Tadi kalau misalnya juga kita bicara hal yang lain ya Pak.
Terkait dengan kebijakan-kebijakan dari Kemendag, terutama yang menjadi concern saat ini adalah.
Untuk para warga rawan miskin atau yang berada di bawah garis kemiskinan.
Ada kebijakan yang membantu mereka nggak, Pak, ke depannya?
Ya, memang program ini telah diprogramkan dengan kementerian lain yang khusus membidangi ini.
Dan itu sudah dikeluarkan kebijakan dari sini, khususnya di Kementerian Sosial.
Nah, nanti mungkin lebih detail dari Kementerian Sosial yang bisa menjelaskan lebih detail.
Tapi bagian kerjasama yang dilakukan oleh Kemendag sendiri seperti apa, Pak?
Ya, jadi begini, untuk yang ini program-program ini kita hanya menggalakkan untuk kerjasama baik menggalakkan untuk UMKM.
Seperti membuat masker ya dengan bahan bahan tertentu yang memang mudah didapat.
Sehingga masyarakat memakai maskernya dengan mudah dan cepat.
Karena ini adalah salah satu bagian program yang memang bisa dilakukan langsung dari rumah masing-masing.
Nah, Pak Agus, oke. Ini saya juga tadi ada pertanyaan dari Mbak Tiffany Raitama terkait dengan apalagi untuk kita para online shopper, Pak.
Banyak yang belajar secara online sekarang karena nggak bisa keluar rumah, Pak.
Ini untuk para pedagang.
Pasar, kira-kira dari Kemendag sendiri ada apa ya yang menegaskan, bukan menegaskan, menggalakkan gitu untuk pedagang pasar ini supaya lebih ramah untuk berdagang secara online gitu nggak, Pak, ke depannya?
Ya, memang sekarang ini kan kalau kunjungan pasar ini jelas menurun dalam kondisi sekarang.
Memang diharapkan sekarang ini kan menggunakan tadi kerjasama dengan.
Ojol ya, ojek online ataupun Grab ataupun Gojek untuk mendelivery.
Atau dengan membuka online pemesanan secara online.
Dan ini sangat mudah karena saya rasa hampir setiap ini mempunyai handphone.

Melalui program-program aplikasi yang secara gratis bisa di.
karena program ini kita sedang sosialisasi juga supaya pasar pasar ini bisa memasarkan produk dagangannya langsung secara online
Program ini kita sedang sosialisasi juga supaya pasar-pasar ini bisa memasarkan produk dagangannya langsung secara online.
Sehingga tidak harus jadi datang atau pesan, kalau perlu deliver ke masing-masing customer-nya.
Semacam tukang sayur online tapi lebih luas lagi Pak ya cakupannya ya Pak ya.
Ya, tapi saya rasa bisa karena sekarang ini mereka lebih banyak apa,
Dan itu peluangnya besar.
Karena saya lihat setiap orang.
Udah punya handphone dan.
Mengirimkan gambar saja sudah.
Cepat, apalagi mengirimkan.
Pesanan ya, dalam arti order.
Terhadap pasar tradisional.
Betul. Bapak terakhir.
Pak himbauan karena ini sudah.
Aduh, sayang sekali karena waktunya sangat.
Terbatas, Pak, ya. Jadi terakhir, Bapak.
Dari Kemendag sendiri ada himbauan nggak, Pak?
Untuk warga Indonesia, kemudian.
Mereka yang rawan.
Sebenarnya pada panik buying nih Pak.
Karena takut kehabisan barang-barang.
Biasanya langsung jadi ada keinginan.
Buat panic buying. Terus kemudian.
Juga biar kita sama-sama nih Pak.
Sesama warga Indonesia.
Selama penyebaran virus corona ini.
Terus kemudian juga ke depan ini baik-baik saja.
Masyarakat agar tetap tenang, tidak melakukan.
Dan secara bersama-sama.
Menjaga di lingkungan masing-masing.
Supaya tetap kondusif.
Karena barang stok barang kebutuhan.
Pokok pun dapat dipastikan cukup.
Kemudian juga dengan.
Situasi sekarang ini menjaga distance.
Dan kita tetap yakin dan berolahraga.
Memang dengan cara itu.
Imunitas kita lebih baik. Ya.
Dan saat ini memang kita tetap.
Mengkomitmen menjaga keseimbangan.
Supply dan demand.
Terutama barang dan bahan kebutuhan pokok.
Yang dibutuhkan masyarakat.
Sebagai yang telah.
Diarahkan oleh Bapak Presiden.
Baik, terima kasih sekali Pak Agus Suparmanto.
Waktunya bergabung bersama kami di CNN.
Atau Ngobrol di Rumah CNN Indonesia TV.
Terima kasih Bapak, malam minggunya kami ganggu ya.
Nggak ganggu ya.
Ini kan juga demi kebaikan bersama.
Masyarakat yang juga tadinya bertanya-tanya sekarang.
Tercerahkan dengan penjelasan Bapak pada malam hari ini.
Terima kasih Bapak sekali lagi.
Kita akan ketemu lagi insya Allah ya.
Di lain kesempatan ya.
Selamat malam, Pak Agus. Malam.